Marahnya itu-itu melulu.
Ya enggak, kan nominalnya beda-beda tiap hari.
Pak, kok cuma 30 ribu?
Pak, kok cuma 45 ribu?
Kok cuma 50 ribu?
Itu sih namanya bini lu kurang bersyukur.
Lo kenapa sih, Bar?
Seneng aja gue bener.
Gue pinjam kamar mandi lu.
Ya udah ya, masuk masuk.
Sekarang udah ganti WC duduk.
Soalnya gue sering kesemutan.
Nggak jadi.
Udah cakep. Postingan hari ini.
Masih ada lagi, Mi?
Nanti kalau tidur kita video callan yuk.
Handphonenya ditaruh aja di meja.
Jadi kalau mami bangun, mami bisa lihat.
Udah, beresin baju papi dah.
Nah, gitu dong.
Yes, makasih ya guys.
Ide kalian keren juga.
Ternyata gak sia-sia gue punya temen kayak kalian.
Udah lama nggak pernah tos nih. Iya. Bentar, bentar, bentar.
Mama seleb nelpon.
Cil, jangan lupa bilang tidur berdua.
Shh, diem ya.
Mami mau kasih kejutan.
Oh, apa tuh, Mi?
Iya, gara-gara sembako mahal, gue jadi kena omelan terus sama bini.
Jadi serba salah gua. Gua nyapu, dia ngomel.
Sampai gue bantuin masak, dia ngomel juga.
Sama istri di rumah juga marah marah terus tiap hari soal uang belanja.
Bini lu kagak bosen marahnya itu-itu melulu.
Ya enggak, kan nominalnya beda-beda tiap hari.
Pak, kok cuma 30 ribu?
Pak, kok cuma 45 ribu?
Kok cuma 50.000?
Itu sih namanya bini lu kurang bersyukur.
Pak Komar ngebut.
Pak Komar hebat.
Rizky mau datang, Beb.
Kan Mamski mau nginep di sini.
Enggak, gue gak mau tidur sekamar sama lo.
Loh, jadi gimana dong, Beb?
Duh, jangan panggil gue bab beb bab beb deh.
Beb, kalau Mamsi tahu kita nggak sekamar,
Mamsi sedih loh.
Terus kalau Mamski sedih, pasti Papski ikutan sedih.
Terus mereka jadi sedih-sedihan deh.
terus mereka jadi sedih sedian deh
Doh, gue gak mau tahu, pokoknya gue gak mau tidur sekamar sama lo.
Ya gak tau, pokoknya lo harus cari cara.
Gimana pun caranya, Mami sama Papi harus tidur di atas.
ya udah deh

Nah, nanti pas mami sama papi udah tidur, lo balik ke kamar lo.
Kalau lo gak mau, gue akan bawa kucing sebanyak-banyaknya ke dalam kamar ini.
Jangan, Beb. Ora usah ya.
Dari semua jenis kucing yang ada di dunia ini.
Ora usah, Beb. Abang bisa takut kematian nih.
Dari kucing yang paling kecil.
Sampai yang ukurannya paling gede.
Sampai kucing kampung yang paling buluk gue akan bawa ke dalam.
Ampun.
Please, jangan ya.
Nanti begitu Mamsi bubuk, abang langsung pindah kok ke kamar abang.
Ya, tapi please, gak usah bawa monster-monster itu.
Dan kalau lo ngadu ke mami kita gak sekamar.
Tapi Mas pasti sedih deh kalau ngeliat kita nggak sekamar.
Tadi kan lo udah ngomong kayak gitu.
Masa sih?
Ini kan kopernya ada dua.
Kudu atu-atu masukinnya.
Pantes lama, salah lo.
Aturan lu angkat dua-duanya.
Ya berat kalau sekaligus dua-duanya dimasukin.
Kalau berat, tambah tenaga lu.
Berat, Pak Bos.
Kok belum dimasukin?
Apa gue bilang sedari tadi?
Lu masukinnya atu-atu.
Nah, begitu.
tunggu pak bos
Sampai jumpa.